Pegawai kantor pinjaman uang online ilegal yang berada di 3 unit ruko di kawasan Penjaringan, Jakarta Utara.
Tak bisa berkutik saat digerebek polisi Jumat sore.
Polisi meminta mereka berdiri dan mengangkat tangan.
Serta melarang para pegawai menutup layar komputer yang tengah dibuka.
Kantor berinisial VD ini bergerak di bidang peminjaman uang secara online.
Para pekerja menawarkan pinjaman uang yang dikirim melalui SMS secara acak.
Dengan cara mengklik tautan aplikasi telepon pintar dan terhubung dengan komputer yang ada di ruangan ini.
Selain tidak terdaftar di Otoritas Jasa Keuangan,
Kantor pinjaman uang online ini menawarkan pinjaman tanpa jaminan.
Mereka menggunakan sistem potong uang pinjaman di awal.
Dengan nominal pinjaman maksimal 2,5 juta rupiah per nasabah.
Namun bila nasabah terlambat membayar tagihan,
Akan dikenakan denda Rp50.000 per hari.
Puluhan debt collector perusahaan ini pun siap menebar ancaman dan fitnah.
Melalui pesan teks dan pesan suara WhatsApp kepada nasabah yang telat membayar.
Fintech ini ternyata tidak terdaftar di OJK atau Otoritas Jasa Keuangan kita.
Yang merupakan lembaga pengawas terhadap kegiatan-kegiatan seperti ini.
Mereka juga melakukan tindak pidana lain.
Yakni mereka melakukan pengancaman.
Kemudian penyebaran fitnah melalui sarana elektronik.
Jaringan pinjaman uang beromset miliaran rupiah per bulan ini.
Tercatat memiliki nasabah di dua aplikasi yang mereka ciptakan.
Masing-masing sebanyak 17.560 orang dan 84.785 orang.
Satu hal yang harus diwaspadai adalah para pelaku bisa mengakses data pribadi nasabah.
Melalui aplikasi pinjaman telepon pintar yang diciptakan PTBR.
Polisi menetapkan tiga tersangka dalam kasus ini.
Seorang di antaranya adalah direksi PT VD dan BR yang merupakan warga negara Tiongkok.
Polisi masih memburu dua direksi lainnya yang juga WNA asal Tiongkok.
Petugas juga menyita sejumlah barang bukti, di antaranya beberapa unit komputer.
Kartu SIM, ponsel, dan lainnya.
Gunawan Sugro, Jakarta.